Dalam sidang vonis pada Kamis siang di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Majelis Hakim menyatakan bahwa terdakwa Mario Dandy terbukti bersalah.
Melakukan penganiayaan berat dan terencana terhadap Cristalino David Ozora.
Sesuai pasal 355 ayat 1 KUHP, juncto pasal 55 ayat 1 KUHP.
Selain pidana 12 tahun penjara,
Putusan ini juga berdampingan dengan kewajiban pembayaran restitusi.
Sebesar 25,1 miliar rupiah yang dibebankan kepada anak dari mantan pejabat.
Ditjen Pajak Kementerian Keuangan Rafael Alun Trisambodo itu.
Tanpa bisa diubah menjadi tambahan pidana penjara.
Nilai ganti rugi ini jauh berkurang jika dibandingkan dengan pengajuan.
Dari Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban atau LPSK.
Yang semula berada di angka Rp120 miliar.
Menyatakan terdakwa Mario Dandy Satriyo alias Dandi telah terbukti secara sah.
Dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana.
Melakukan penganiayaan berat dengan rencana terlebih dahulu.
Dua, menjatuhkan pidana penjara oleh karena itu kepada terdakwa Mario Dandy Satrio alias Dandi.
Dengan pidana penjara selama 12 tahun.
Usai divonis hukuman 12 tahun penjara, Mario Dandy masih akan mempertimbangkan.
Langkah hukum selanjutnya, apakah akan mengajukan banding atau tidak.
Kuasa hukum Mario Dandy Andreas Silitonga mengaku masih akan berunding.
Dengan Mario Dandy dan keluarga terkait langkah hukum selanjutnya.
Masih saya sampaikan tadi kami tidak sependapat.
Dalam 7 hari ini kami akan berkonsultasi terus dengan Mario terutama.
Dan keluarganya apakah akan menyikapinya dengan banding ya.
Dengan perbedaan-perbedaan pendapat itu.
Di lain pihak, ayahanda David Ozora, Jonathan Latumahina, merasa kecewa.
Dengan putusan hakim terkait restitusi.
Pasalnya, jumlah yang diputuskan jauh dari jumlah yang dituntut jaksa penuntut umum.
Ia juga merasa seharusnya ketiga terdakwa dijatuhi hukuman restitusi.
Bukan hanya Mario Dandy.
Ya tentu saja kita kecewa karena itu jauh dari yang disampaikan, yang
Disampaikan ke dalam tuntutan.
Tetapi hukuman utamanya kan kita udah dapat dan itu maksimal.
Tahunnya udah dapat.
Sekarang kita tinggal bersiasat untuk mengejar bagaimana mengejar tambahannya.
Karena mau berapapun saya anggap saya nggak akan pernah ikhlas untuk menerima vonisnya.
Sementara Shane Lukas divonis 5 tahun penjara.
Vonis ini lebih ringan dari tuntutan jaksa penuntut umum.
Karena terdakwa tidak diharuskan membayar restitusi sebesar 120 miliar rupiah.
Sebagaimana tuntutan jaksa.
Atas vonis ini, keluarga dan kuasa hukum Shane Lucas akan mengajukan banding.
Tim Liputan CNN Indonesia.